Biaya logistik di Indonesia masih mahal hingga saat ini.
Mahalnya biaya logistik ini disebabkan sejumlah kendala.
Yang menyebabkan proses pengiriman dari hulu hingga hilir tidak efisien.
Mahalnya biaya logistik tanah air memang salah satu hal.
Yang sudah menjadi perhatian pemerintah.
Salah satu cara untuk membuat aliran rantai pasokan lebih efisien.
Adalah dengan pembangunan infrastruktur.
Namun ada beberapa faktor yang membuat biaya logistik masih mahal.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ketua Umum Asosiasi Logistik Indonesia Mahendra Rianto.
Selamat pagi, Pak Mahendra.
Selamat pagi, Bu Megi, apa kabar?
Baik Pak, bagaimana kabar Anda?
Sehat ya Pak.
Baik, kita langsung saja ke topik utama kita hari ini.
Apa sebenarnya penyebab mahalnya biaya logistik di Indonesia?
Padahal selama periode Presiden Jokowi sudah gencar membangun infrastruktur.
Dan apakah biaya logistik ini masih mahal karena aneka pungli dan juga monopoli?
Baik, terima kasih.
Sesuai dengan apa yang tadi highlight di Kementerian Bappenas ya.
Menteri Bapak Penas atau Menteri yang merencanakan pembangunan nasional.
Melaunching bahwa biaya logistik Indonesia saat ini adalah 14,8%.
Ini sebetulnya seperti yang sudah berapa kali kita berkumpul FGD.
Selayaknya manusia ya.
Manusia itu kalau dinyatakan sehat, dia harus ada measurementnya sehat.
Contoh umpamanya gula darah, kolesterol, segala macam.
Indonesia sebagai negara untuk dibilang efisien dalam logistik.
Kita harus punya ukuran atau measurement.
Nah, dari sejak adanya blueprint logistik of Indonesia atau sistem logistik nasional.
Sudah kita mintakan untuk kita membuat sebuah metodologi untuk mengukur itu, measurement itu.
Nah, komponen-komponen yang membentuk biaya logistik atau biaya supply chain dan logistik ini.
Sudah kita diskusikan beberapa kali dan beberapa instansi pemerintah dan juga akademisi, praktisi ya.
Nah, akhirnya kita mencapai satu forum bahwa metodologi untuk mengukur itu.
Seperti yang disampaikan oleh Kementerian Bapak Nas kemarin itu.
Yaitu biaya transportasi, biaya warehousing, biaya inventory carrying cost, dan biaya administrasi.
Nah, untuk hasilnya tentu kita berharap dari pemerintah yang membuat atau mengumpulkan data melalui BPS.
Sehingga kalau dinyatakan bahwa Indonesia 14,8, itulah hasil metodologi kita.
karena indonesia ini sangat unik tujuh belas ribu pulau ini nggak ada samanya di dunia ini
Tidak ada samanya di dunia ini negara yang seperti Indonesia.
Sehingga kalau kita mau membandingkan dengan negara negara lain, ini agak sulit gitu karena tidak apple to apple.
Yang mendekatkan diri dengan Indonesia adalah sebetulnya Filipina.
Sehingga itu yang bisa dijadikan benchmark.
Kedua, biaya transport.
Memang pemerintah telah melakukan beberapa kebijakan yang berkaitan dengan transport ini.
Namun ketika negara ini berdasarkan kepulauan dan penduduk itu tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Memang ada beberapa kendala ya dalam hal transportasi dan pasti akan berbeda atau mahal tanda kutip dibandingkan dengan negara lain.
Nah, untuk itu kita harus sama sama melihatnya secara detail.
Antara lain begini, populasi terbanyak di Indonesia adalah di Pulau Jawa.
Tentunya kita bisa bilang bahwa transportasi cost yang paling efisien adalah di Pulau Jawa.
Kalau dibandingkan dengan kemudian sumber industri adalah di Pulau Jawa.
Sehingga kalau kita bandingkan dengan transportation cost untuk satu produk yang kita distribusikan seluruh Indonesia.
Tentu akan lebih mahal ketika distribusi itu kita lakukan ke wilayah timur Indonesia.
Nah, di sinilah peran pemerintah harus bisa membuat semacam kayak cross subsidize.
Sehingga sebuah komoditas yang akan didistribusikan seluruh Indonesia ini harus memiliki kebijakan yang one one price policy.
Di mana melakukan cross subsidize antara.

Itu beliau bilang. Nah, akhirnya bisa dilakukan itu dengan melakukan cross subsidize. Biaya.
antara populasi terbanyak dan populasi sedikit di wilayah wilayah itu
sebagai contoh yang bisa dilakukan yang sudah dilakukan oleh pemerintah dalam melakukan perencanaan supacimnya yang bagus adalah pertamina
ketika itu presiden di wilayah timur sana di papua melihat bahwa harga bbm sana sepuluh kali atau sepuluh kali lipat dibandingkan di pulau jawa
Internasional itu gitu. Karena mereka melihatnya secara global saja.
Kita bisa mendetailkan itu menjadi per sektor atau klaster-klaster industri dan wilayah seperti itu. Baik, Pak Mahendra, ini Kami senang sekali ketika pemerintah mempunyai
Rencana untuk bisa menjadi 9 di 2045. 9% to GDP, seperti itu. Baik, Pak Mahendra, ini menarik.
Sekali kita gali lebih dalam. Tadi Anda sudah menyebut ada beberapa komponen biaya. Yang pertama adalah
Komponen biaya transportasi dan juga biaya warehouse dan juga biaya administrasi. Yang mana yang
Menjadi bottleneck dari logistik Indonesia ini? Ya, dari keempat komponen tadi itu, katakanlah pemerintah menyatakan 14,9% dari GDP, 40 persennya adalah biaya transport.
14% itu adalah biaya transport. Jadi karena geografik situasi Indonesia itu kan kepulauan ya, 17.000 pulau.
Nah, ketika kita bisa mengefisiensikan sistem transportasi kita, ya 10% aja dia sudah memberi sumbangsih kepada total measurement tadi atau biaya supply chain dan logistik tadi.
Nah, di mana biaya transportasi yang kurang efisien?
Ya, kalau kita lihat ya, transportasi itu ada darat dan laut.
Darat itu ada jalan raya dan kereta api.
Indonesia ini 2/3-nya adalah laut.
Ketika kita sebetulnya kalau kita bisa memanfaatkan jalur laut ya untuk menjadi sarana transportasi ini, maka biayanya akan lebih murah.
Ya, contoh kalau kita umpamanya sekarang ini mendistribusikan barang ke seluruh Indonesia menggunakan moda kontainer.
Kita mengirim barang ke wilayah-wilayah itu dengan kontainer.
Sebetulnya bisa kita buka juga alternatif adalah dengan kapal roro.
Ya, supaya menghindarkan terjadinya bottleneck-bottleneck di setiap pelabuhan-pelabuhan Indonesia yang saat ini sering terjadi.
Seperti itu ya.
Nah, dengan alternatif kapal roro ini, kendaraan atau truk pengangkut kecil pun bisa naik ke atas kapal dan dia dengan sendirinya akan turun di pelabuhan itu tanpa harus melalui proses.
Loading unloading di pelabuhan, sehingga dwelling times di pelabuhan-pelabuhan domestik ini bisa lebih murah.
Sehingga lead time atau waktu delivery ke seluruh wilayah itu dengan kendaraan tadi itu bisa lebih cepat.
Sehingga inventory carrying cost yang dibawa oleh alat-alat angkut tersebut bisa lebih sedikit dan lebih cepat di cover oleh sarana transportasi yang seperti itu.
Nah, kalau kita tarik secara makro, maka total inventory carrying cost itu bisa menjadi efisien.
Di seluruh industri karena kecepatan distribusi. Dengan demikian, transportation cost dari sebuah industri akan lebih turun. Nah, seperti inilah kira-kira.
Rangkaian yang harus kita lakukan, kita bedah satu persatu, sehingga semua industri, semua klaster industri itu akan menikmati atau mempunyai alternatif efisiensi dari biaya transport. Baik, Pak Mahendra. Ini sebetulnya sangat
Panjang dan harus kita bisa diskusikan bersama, dan pemerintah sebagai wasit di sini harus juga mengerti tentang apa yang disebut dengan supply chain di dalam industri itu.
Baik. Kebijakannya tidak didorong kiri kanan oleh kepentingan-kepentingan tertentu gitu.
Baik, Pak Mahendra, ini menarik ya.
Kalau misalnya tadi kita sudah mendengar dari Pak Mahendra ada beberapa solusi.
Yang pertama adalah subsidi dari pemerintah.
Dan yang kedua mungkin harus mendorong logistik by sea atau laut, jalur laut ini karena memang cost-nya paling rendah.
Apakah memang pemain atau pengusaha yang menjalankan logistik laut ini kecil angkanya?
Tidak terlalu banyak pemain di sini sehingga harganya ini masih tinggi, Pak Mahendra.
Betul, kalau kita lihat jumlah shipping line yang ada di Indonesia ini tidak terlalu banyak ya.
Kemudian dominasinya adalah containerized.
Nah, pemerintah sebetulnya bisa melihat gitu ya, apakah.
Di satu sisi mengamankan industri.
Tapi di sisi lain pemerintah punya target untuk bisa menang di 2045 menjadi negara industri.
Fundamentalnya harus dibentuk dari sekarang.
Bahwa kita menciptakan alternatif jalur laut ini, itu dalam rangka menuju ke sana bersama-sama.
Jadi ini yang belum dibuka dan kami dari Asosiasi Logistik mendorong untuk pemerintah coba kita melihat tetangga kita, Filipina.
Ya, 7.000 pulau.
Tapi dia kombinasikan jembatan antar pulaunya itu dengan menggunakan kapal roro.
Nah, kapal roro ini dari sisi pelabuhannya sangat sederhana.
Jadi hanya flat begitu aja, tidak perlu alat bantu.
Ya, kemudian apa namanya, kapalnya, kapal roro ini tidak perlu banyak alat-alat bantu sehingga truk yang kecil-kecil itu bisa naik.
Dan nanti dia turun sendiri. Tidak perlu dia.
Ada semacam antrian atau kongesti di pelabuhan tujuan gitu.
Apa namanya, dan ini merupakan alternatif, bukan meniadakan containerized, tidak.
Tapi sebagai alternatif ketika jalur distribusi ini bisa terbuka lebar.
Kalau sekarang tergantung dari satu pelabuhan yang hanya memiliki kapasitas untuk kontainer dan satu lagi adalah curah.
Maka ini bergantian sehingga suatu saat bisa terjadi.
Nah, inilah yang menyebabkan hidden cost dalam transportation proses itu gitu.
Memang logistik ini adalah fondasi dari semua bisnis.
Kegiatan masyarakat juga sehari-hari tergantung dengan logistik juga.
Kami akan terus memantau bagaimana pemerintah dan juga pengusaha bisa bersama-sama bersinergi untuk menekan biaya logistik.
Terima kasih Pak Mahendra untuk sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.